Sementara persiapan arus mudik di jalur Pantura Surabaya Gresik terus dikebut.
Salah satu yang menjadi perhatian adalah Simpang 4 Duduk, Kabupaten Gresik.
Yang menjadi titik rawan kemacetan.
Untuk mengurai kemacetan, petugas rencananya akan memperlebar jalan.
Simpang Bunder Gresik masih tampak lengang.
Aktivitas lalu lintas lancar dan tak tampak antrian kendaraan berat.
Namun pada arus mudik mendatang, Simpang 4 Bunder akan menjadi persimpangan dengan kemacetan parah.
Selanjutnya, titik kemacetan utama akan terjadi pada Simpang 4 Duduk Sampean, Kabupaten Gresik.
Untuk ruas jalan Gresik Lamongan, arah Surabaya ini terlihat baik.
Tak ada jalan berlubang, aktivitas tambal sulam jalan pun telah usai.
Namun sejumlah langkah antisipasi telah disiapkan pihak kepolisian untuk menghadapi arus mudik 2017.
Kita sudah melakukan beberapa persiapan dalam rangka mengantisipasi arus mudik.
Kita sudah memasang pos mobile di Simpang 4 Duduk Sampean.
Nah, ini gunanya untuk mengantisipasi mengurai kemacetan.
Anggota standby di sini setiap hari ada 6 personil.
Simpang 4 Duduk merupakan titik kemacetan utama untuk jalur Pantura.
Mulai dari wilayah Tuban, Lamongan, Gresik hingga ke Surabaya.
Dan di tempat saya berdiri saat ini tampak ada rumah-rumah yang dihancurkan.
Rencananya rumah-rumah yang dihancurkan ini akan menjadi titik.
Di mana terjadi pelebaran jalan yang dilakukan oleh Balai Besar Perluasan Jalan.
Dan ditargetkan pada arus mudik 2017 nanti pembangunan pelebaran jalan ini akan usai dilakukan.
Sehingga tidak terjadi kemacetan yang cukup parah seperti yang terjadi pada tahun-tahun sebelumnya.
Karena memang Simpang 4 Dudung ini merupakan jalur pertemuan antara rel kereta api dari wilayah barat.
Kemudian ada pasar tumpah juga yang terjadi di sini, sehingga jika terjadi perluasan jalan.
Tidak terjadi cukup parah seperti yang terjadi pada tahun-tahun sebelumnya.